Kita ke informasi selanjutnya, warga kota Blitar, Jawa Timur memiliki tradisi unik menaikkan balon tradisional dari kertas atau disebut balon kampung berukuran jumbo setiap usai sholat Idul Fitri.
Tradisi menaikkan balon kampung ini sebagai simbol umat muslim merayakan kemenangan dan kembali suci setelah sebulan penuh berpuasa.
Beginilah proses menaikkan balon udara dari kertas warna-warni yang selalu ditunggu warga usai menjalankan salat Id di alun-alun Kota Blitar, Jawa Timur.
Berbekal daun kelapa kering yang dibakar, asapnya digunakan untuk mengembangkan balon.
Kemudian balon siap diterbangkan dengan dorongan api dari kain yang diberi spiritus.
Balon kampung ini rata-rata berukuran di atas 2 meter tingginya.
Tradisi menaikkan balon kampung ini selalu dipusatkan di alun-alun Kota Blitar.
Menariknya tuh setiap kampung tuh di sini tuh selalu kayak buat balon semuanya.
Setiap kelurahan lah.
Terus apalagi?
Banyak karakter-karakter uniknya juga.
Pembuatan balon kampung ini biasanya dilakukan oleh pemuda-pemuda dari sejumlah kelurahan di Kota Blitar.
Ya Mas, lebih baik gitu.
Tapi kalau mercon itu kan nggak baik.
Mengganggu orang, Mas, itu.
Lebih baik ya teman-teman buat balok.
Ini pembuatannya gimana, Mas?
Artinya sendiri atau gimana?
Satu balon 5 orang.
Satu buah balon kampung ini bisa menghabiskan dana sekitar Rp500.000.
Daya jangkaunya bisa mencapai puluhan kilometer dan balon akan turun jika nyala api padam.